Hari ini seluruh umat muslim yang ada di dunia, khususnya di Indonesia, sedang merayakan hari kemenangan.
Assalamualaikum, Bu. Minal aidin wal faizin ya, Bu.
Iya, Bu. Maaf ya aku tahun ini belum bisa pulang.
Ya nggak apa-apa, yang penting sehat.
Iya, insya Allah sehat-sehat. Ibu sehat-sehat juga ya.
Ayo Kup, bentar-bentar, ganti baju dulu.
Memperbolehkan masyarakat Indonesia.
Indonesia untuk mudik dengan persyaratan.
Takbir berkumandang.
Gema takbir berkumandang.
Maafkan salah dan hilaf.
Maafkan salah dan hilaf.
Tiba di hari kemenangan. Lebaran telah tiba, sahabat pun datang, ucapkan salam.
Kemenangan. Gema takbir berkumandang.
Takbir berkumandang. Maaf.
Maafkan salah dan hilaf. Maafkan salah.
Hilang. Tiba di hari kemenangan. Lebaran telah tiba, sahabat pun datang.
Ucapkan salam kemenangan.
Lebaran telah tiba, sahabat pun datang.
Ucapkan salam kemenangan.
Di hari raya nanti.
allahu akbar allahu akbar allahu akbar